Bah, dulu yang bikin ini.
Anu alat-alatnya yang beli. Beli, Bangunnya? Iya. Bangunnya sendiri. Air adalah elemen penting di bumi. Sifatnya yang mengalir memberi
Menuju masa depan. Jawa Tengah bisa dikatakan menjadi provinsi yang cukup maju.
Untuk penerapan konsep energi baru dan terbarukan.
Ribuan desa bahkan sudah menerapkan konsep ini.
Untuk memenuhi kebutuhan dasar seperti dapur hingga aliran listrik.
Salah satunya ada sebuah kampung di Desa Karangtengah, Banyumas, Jawa Tengah.
Yang sudah lebih dari 10 tahun belakangan ini.
Bisa dikatakan mandiri energi listrik.
Namun, mandiri energi listrik di kampung ini tidak datang begitu saja.
Belasan tahun sebelumnya bahkan kampung ini belum terjamah oleh listrik dari negara.
Kampung ini kemudian dikenal sebagai Dukuh Kalipondok.
Yang terletak di Desa Karangtengah, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Inilah desa yang dianugerahi pemandangan alam yang indah.
Di atap Jawa Tengah, yakni Gunung Slamet.
Listrik di kampung itu bersumber dari pembangkit listrik tenaga mikrohidro atau PLTMH.
Meski tidak menggunakan listrik yang disediakan oleh perusahaan listrik negara.
Aktivitas masyarakat di kampung ini tampak normal.
Kegiatan rumah tangga berjalan hampir tanpa hambatan.

ketika di kampung ini
hal inilah yang dirasakan hom siatun yang sudah hampir lima belas tahun hidup di kampung itu
Hal inilah yang dirasakan Homsiatun yang sudah hampir 15 tahun hidup di kampung itu.
Perbedaan jelas ia rasakan ketika listrik di kampung ini belum menyala selama 24 jam.
Selama tinggal di sini pakai listrik yang dialirin sama turbin di atas ya?
Itu pemakaiannya itu cukup untuk apa aja?
Dan tagihan per bulannya berapa, Bu Atun?
Buat memasak nasi, mencuci baju.
Pakai mesin cuci ya.
Pakai mesin cuci.
Lampu semuanya itu pakai itu.
Kalau tagihannya sebulannya bisa.
21 30. 21.000.
Pengelolaan PLTMH di kampung ini dilakukan oleh masyarakat setempat secara mandiri.
Warga membentuk organisasi pengelola PLTMH yang mulai beroperasi pada 2012.
Mulai perawatan hingga penghitungan tagihan dilakukan langsung oleh masyarakat.
Pengeluaran rata-rata keluarga per bulan 30 hingga 9 ribu rupiah bergantung pada banyaknya penggunaan listrik.
Ini nih proses yang paling penting dalam penanganan atau pengelolaan listrik mandiri di Desa Karangtengan.
Khusus di dusun ini Kalipondok. Di Dukuh Kalipondok ini.
Pengurus ini keliling di setiap bulannya untuk mencatat jumlah pemakaian meteran listrik dari masing-masing rumah.
Untuk mendapatkan angka rupiahnya itu meteran awal di awal bulan dicatat.
Baru yang akhir bulan seperti ini dicatat.
Nanti selisihnya dikalikan 500.
Rupiah. Contohnya ini total-total dengan biaya Beban.
Bannya itu Rp4.000, jadi Rp45.000 untuk.
Pemakaian 8.
3 meter.
Gitu ya. Pak, tagihannya, Pak. Bayar listriknya Pak ya. Satu bulan ya Pak ya?
Ya, ya hana ya caket.
Muncul. Lampu gitu cukup. Jadi yang dikasih ke warga itu cuma apa? Kwitansi tadi.
Ntar kalau udah dikasih kwitansi, malamnya itu kita kumpulan bersama langsung dibayarkan di tempat.
Biasanya di tanggal.
Tanggal 5. 5 setiap bulannya.
Kalau kondisi pembayaran nih Pak, warga sejauh ini aman, lancar, atau masih ada yang macet-macet kadang?
Ya adalah satu dua, satu ada yang satu bulan, satu bulan gitu, Mas. Nunggak gitu. Iya.
Cuman posisinya itu diputus atau enggak? Enggak.
Enggak diputus ya.
Cuman kalau 3 bulan berturut-turut ya terpaksa kami putus.
Jauh sebelum listrik menyala selama 24 jam, Dusun Menggala, Desa Karangtengah cenderung mendapat fasilitas listrik yang terlambat.
Listrik baru masuk dusun ini selama 14 tahun terakhir setelah adanya pembangunan proyek peternakan sapi milik Kementerian Pertanian.
Waktu itu di tahun-tahun itu memang akses jalan ke sana sudah nanjak, rusak.
Yang jelas pelanggannya tidak banyak.
Waktu itu belum ada wisata, kemudian belum ada kandang sapi.
Hanya satu dukuh yang kurang lebih, kalau sekarang sudah sampai 75-an kakak.
Kalau saat itu ya belum nyampe lah, di tahun itu sekitar 40-an.
Masuk ke sana sekitar 2009 lah kurang lebih.
Untuk kebutuhan di situ ada pengembangan kandang sapi, peternakan sapi perah milik Kementerian Pertanian.
Itu baru kurang lebih tahun itulah 2009-10 masuk ke area kandang sapi.
Jaringan listrik di Kalipondok masuk secara masif pada 2012 saat Komando Distrik Militer Banyumas kala itu membangun PLTMH.
Namun turbin dan sistem yang dibangun hanya bertahan 3 tahun.
Baru pada 2015, sistem PLTMH diperbaiki dan kualitasnya ditingkatkan.
Melalui hibah dari Dinas ESDM Provinsi Jawa Tengah.
Kalau sisi kapasitas yang 2012 itu lebih besar sebenarnya, 17 kVA.
Yang kita bangun adalah 15 kVA.
Namun dari sisi optimalnya listrik yang dihasilkan lebih bagus yang 15 ini.
Karena pembangunannya yang mungkin yang dulu kajiannya kurang lebih lengkap.
Jadi bagaimana mengoptimalkan air itu walaupun kapasitas yang dibangun itu 17, tapi nggak bisa sampai 17 kVA itu.
Aktivitas jual beli, penginapan, dan usaha yang berkaitan dengan elektronik mulai ramai sejak listrik stabil.
Manfaat listrik ini dirasakan betul oleh masyarakat.
Ya jauh, kalau dulu kan nggak ada listrik, saya nggak bisa pakai freezer.
Terusan buka warung ya nggak sampai 24 jam.
Paling ya kalau udah maghrib gelap udah tutup.
Dulu ada itu sih apa? Ada kincir apa ya yang dinamo itu.
Tapi kan bisanya cuma buat lampu, tapi kan nggak begitu terang, paling sebanyak-banyaknya lampu 3.
Menyangkut akses kampung yang terletak di antara perbukitan lereng Gunung Slamet ini memang menjadi masalah tersendiri.
Karena itulah, kemandirian penggunaan energi listrik sebenarnya sudah dilakukan warga setempat bahkan sebelum PLTMH ada.
Arus listrik dahulu diciptakan warga dengan menggerakkan dinamo kecil dengan kincir air yang diletakkan di sungai-sungai kecil sekitar kampung.
Memang sudah tidak ada lagi yang menggunakannya.

LTMH Zainal mengajak saya melihat tempat tinggal salah satu warga yang masih menggunakan teknologi lawas itu.
Perjalanan menyisir perbukitan selama hampir 1 jam membawa saya ke rumah milik Mbah Kamsi.
Lokasi rumah di atas bukit dan jarak yang jauh dari jalan membuat rumah ini belum bisa dialiri listrik dari mana pun.
Lumayan jauh tadi perjalanannya.
Kita mau lihat bagaimana dulu masyarakat di desa Karangtengah itu hidup dengan listrik yang benar-benar mandiri.
Dengan alat turbin mini yang dibuat menyerupai kincir di sebuah aliran air.
Nah, dari tenaga itulah masyarakat itu bisa menghidupkan listriknya yang sebenarnya cuma cukup untuk penerangan saja.
Ini satu-satunya rumah yang masih tersisa di Karangtengah.
Yang masih menggunakan teknologi kincir mini itu.
Letak pembangkit listrik pribadi milik pria 76 tahun itu tidak jauh dari kediamannya.
Jaraknya kira-kira hanya 700 meter.
Tibalah kami di sebuah aliran sungai kecil.
Sebuah pintu air sederhana yang dibuat dari bambu dan paralon ada di sini.
Pintu air ini adalah kunci utama untuk menghidupkan listrik di rumah Mbah Kamsi.
Buka tutupnya pakai apa, Mbah?
Papan itu aja?
Coba dibuka, Mbah.
Gimana ini? Nih. Oh.
Pintunya nih.
Pakai ini aja nih pintunya nih. Jadi
Kalau sebelumnya biasa pintu air itu kan pakai besi gitu ya, Mbak?
Tetap pakai papan ini aja.
Jadi kalau papan ini dibuka, listrik di rumah nyala.
Tuh. Lagi, Mbah, apa buka aja, Mbah?
Mbah, dulu yang bikin ini Mbah sendiri?
Ya ini kan alat-alatnya yang beli.
Ini Mbah yang masang peralonnya.
Pasang kincirnya ini sama dinamonya sendiri.
Termasuk nih aliran kabelnya nih.
Gamelan langsung sampai rumah nih berarti ya, Mbah?
Ya, sampai rumah.
Mbak sendiri semua tuh yang
Iya, ya saya yang bikin terus yang buat itu.
Ya, anu sedikit-sedikit sinau lah.
Berapa lama bikinnya, Mbah?
Sampai listrik di rumah nyala.
Ya, 2 hari lah.
Iya. Jaraknya aja tadi jauh.
Pasang ini kabelnya satu hari.
Nyampe di sana.
Masang ini satu hari.
Itu iya 2 hari.
Bermodalkan pelek bekas, kabel, dan paralon.
Selama setahun Mbah Kamsi menciptakan listrik.
Dari energi air secara mandiri.
Listrik yang dihasilkan dari dinamo sederhana itu.
Hanya cukup untuk menyalakan lampu rumah.
Dan menghidupkan radio lawas.
Menjadi satu-satunya hiburan.
Bagi Mbah Kamsi serta istri di rumah sederhana mereka.
Keterbatasan listrik sebenarnya bukan masalah baru.
Khususnya bagi warga Dukuh Kalipondok.
Masyarakat sempat hendak mengajukan permohonan pembangunan jaringan listrik.
Pada akhir 90-an.
Tetapi urung dilakukan.
Nah, bicara listrik yang dari negara nih.
Dulu itu memang PLN ya berarti ya.
Sebagai pihak yang menyelenggarakan listrik dari negara itu.
Nggak bisa masuk ke sini.
Karena apa, Pak?
Ya, pada awalnya dulu sekitar tahun 90-an.
Saya sudah pernah mengajukan pengajuan bantuan untuk.
Jaringannya disampaikan ke rumah-rumah di sini.
Tapi waktu itu mungkin mengingat karena jangkauan.
Sangat jauh dan konsumennya kurang.
Paling-paling pada waktu itu paling cuma 20 dastang atau berapa gitu.
Jadi mungkin perlu proses atau gimana.
Saat ini warga bahkan enggan menggunakan listrik dari negara.
Yang disediakan oleh PLN karena beberapa alasan.
Tapi belakangan saya dengar.
PLN coba masuk nih Pak ke sini.
Tapi warga menolak tuh Pak ya. Kenapa Pak sebenarnya kalau itu Pak Narto?
Tapi karena situasi sampai sekarang itu alhamdulillah kami masih bisa merawat.
Dan tercukupi kebutuhan untuk listriknya.
Otomatis kan bagaimana kalau istilahnya kan pemborosan.
Pakai turbin, pakai listrik PLN.
Jadi otomatis untuk sementara itu saya belum bisa membutuhkan PLN.
Melihat situasi yang terjadi.
PLN setempat menyatakan sudah siap jika harus membangun jaringan listrik baru.
Untuk warga Kalipondok.
Mengingat jarak jaringan listrik PLN terdekat dengan kampung kini tidak sampai 1 kilometer.
Kalau di Kalipendo ini termasuk kecil, Mas, 1 kms, 1 kilo.
Kami pernah sampai, wah udah belasan bahkan puluhan kilo kita listrik ya mas.
Jadi memang kita udah nggak memandang kalau seandainya kebutuhan itu wajib.
Untuk daerah itu ya wajib kita penuhi.
Untuk sampai saat ini otomatis warga belum mau PLN lah.
Tercukupi yang pertama, yang kedua masih bisa.
Mampu mengatasi hal-hal yang mungkin kerusakan, perawatan, dan sebagainya.
Secara umum pembangkit listrik tenaga mikrohidro atau PLTMH.
Dikenal sebagai sumber energi terbarukan yang ramah lingkungan.
Pembangkit listrik skala kecil ini sangat bergantung dengan lokasi yang memiliki aliran air.
Dan dataran yang curam untuk menggerakkan turbin guna menyalakan generator.
Generator itu kalau secara teori itu mengikuti hukum Faraday itu, Mas.
Jadi konsepnya kan di sekitar medan magnet ada medan listrik.
Nah, ketika kemudian.
Turbin tadi menggerakkan generator, generator berputar.
Yang menyebabkan terjadinya ada perpotongan garis gaya listrik.
Garis gaya magnet sehingga kemudian menghasilkan garis gaya listrik yang menghasilkan arus. Gitu.
Konsepnya seperti itu.
Wilayah Banyumas ini kan daerahnya itu dari ketinggian 100 dpl sampai 1000 dpl.
Nah, itu yang memungkinkan untuk.
Tadi ada terjunan, ada head, kemudian juga debit air yang tinggi.
Sehingga kemudian bisa menghasilkan energi listrik.
Turbin yang terus bergerak akan menghantarkan daya listrik ke sambungan kabel yang sudah dibuat.
Berdasarkan teori, seluruh elemen PLTMH yang dibangun menggunakan mekanisme teknis yang sederhana.
Untuk itulah Dinas ESDM setempat langsung menyerahkan proses pengelolaan.
Dan perawatan kepada masyarakat.
Ini kita pakai cross flow, memperhatikan debitnya.
Dari mesin mekanik itu, yang tipe cross flow itu masuk ke untuk menggerakkan generator.
Untuk menggunakan generator.
Dari generator terhasilkan listrik.
Dengan itu sebenarnya mesin ini awet.
Bisa sampai lebih dari 15 tahun sepanjang.
Perawatannya bagus juga.
Pemberian apa istilahnya gemuk.
Oli, oli gitu untuk merawat lakernya.
Kalau itu terawat dengan baik, umur pakainya bisa panjang.
Tantangannya kalau generatornya rusak, ya itu yang harus diganti.
Perawatan lokasi PLTMH seluas hampir 200 meter persegi itu.
Dilakukan secara rutin oleh pengurus.
Dua kali dalam sebulan.
Mulai pembersihan jalan dari dedaunan yang jatuh.
Hal ini bertujuan agar bak penampungan air tidak dipenuhi sampah.
Yang bisa mengganggu kerja turbin.
Kali ini saya akan diajak Zainal melihat proses kerja PLTMH.
Serta perawatan turbin dan generator.
Posisi kita sekarang nih Mas, ini ada di mana nih, kayak bak penampungan?
Iya, bak penampungan pertama.
Cara kerjanya gimana nih, Mas?
Cara kerjanya dari sini ngalir ke bawah, ke tempat turbin.
Nah, rumah turbinnya kan ada di Bawah. bawah sana.
Sana. Jadi airnya itu harus ditampung di sini dulu. Iya. Kenapa harus ditampung di sini, Mas?
Kalau nggak ditampung di sini, mungkin diameter itu pipa kan besar.
Jadi kurang kuat dorong ke arah ke sana.
Jadi harus ditenangin dulu di atas.
Ini posisi pipa yang nanti akan mengalir ke turbin ya, Mas Zainal ya. Iya,
Ini dibangun juga dari awal berarti nih?
Dari awal semua.
Besi keras ya, Mas, ini bahannya apa, Mas?
Oh, besi plat.
Pernah ada kejadian bocor nggak sih Mas pipanya kayak gini? Ini kan penting loh. Selama
Selama pemasangan alhamdulillah belum ada.
Belum ada keluhan.
Padahal kan kalau lihat itu curamnya tadi di atas lumayan tinggi.
Airnya kan deras banget di sini ya.
Kalau pipanya sendiri ada perawatan khusus nggak selama ini warga?
Kalau untuk pipa perawatan khusus itu kalau udah ini keluar lumut paling kita keringin, kita cat kembali.
Air yang dimanfaatkan warga berasal dari sumber mata air Telaga Pucung, Gunung Slamet.
Selama dipakai, debit air cenderung stabil.
Meski memasuki musim kemarau.
Berkah ini membuat turbin dan generator bisa menyala 24.

Perawatannya itu pada saat dimatikan itu hanya berapa lama sekali?
Itu setiap 2 minggu sekali.
Cuman lamanya kalau nggak ada kepentingan itu satu hari full.
Sampai jam 3 lah.
Jam 3 sore. Baru dinyalain kembali.
Baru dinyalain lagi.
Posisinya kan panas berarti mesinnya, Mas.
Nah, ini udah nggak seberisik tadi.
Artinya generatornya sudah mati.
Ini lagi proses perawatan ya.
Mas Zainal tadi diawali dengan menutup Pintu utama. Pintu utama.
Dari bak penampungan air.
Nggak berapa lama ya, Mas, tadi 2 menit.
Mungkin 2-3 menit aja langsung mati generatornya.
Saklarnya.
Nggak bisa hidup lagi lampunya.
Berarti otomatis di rumah warga sekarang Listrik lagi mati. Mati.
Ketika generator mati, tiba saatnya petugas mengecek kondisi pelumas.
Yang berfungsi melancarkan kerja generator.
Generator ini berusia hampir 9 tahun.
Dan menjadi satu-satunya tumpuan ratusan warga kampung.
Untuk memenuhi kebutuhan listrik.
Pak, ini warga memang belum mau untuk masuk PLN saat ini gitu kan ya, Pak.
Ya. Tapi untuk masalah perawatan kan kemungkinan turbin itu juga suatu saat ada usianya gitu kan.
Sejauh ini udah ada yang disiapkan warga nggak?
Amit-amit sih Pak, jangan sampai sih pengennya turbin itu mengalami kerusakan gitu Pak.
Ya, untuk sampai saat ini otomatis warga belum mau PLN lah.
Otomatis karena masih bisa tercukupi yang pertama.
Yang kedua masih bisa mampu mengatasi hal-hal yang mungkin kerusakan, perawatan dan sebagainya.
Di situ kan ada uang operasi untuk operasional untuk pemeliharaan.
Yang diurusi oleh kelompok beserta masyarakat.
Kapasitas listrik yang hanya 15 kWh diprediksi akan dirasa kurang pada masa mendatang.
Jika masyarakat terus tumbuh dan kebutuhan listrik mereka menjadi lebih besar.
Jika PLTMH tidak bisa dimanfaatkan lagi,
Salah satu solusi yang bisa dilakukan adalah dengan mengandalkan dua sumber daya listrik untuk satu rumah.
Dengan meningkatnya tingkat kesejahteraan masyarakat kan.
Semakin kebutuhan listrik pun semakin lebih tinggi.
Kalau saya lihat sih kalau ada masyarakat yang masih double.
Mungkin salah satunya sebagai alternatif ya.
Alternatif bisa dari sisi kehandalannya atau dari sisi harganya.
Mungkin pemanfaatannya di siang hari ya dari sos setempat ya.
Seperti PLTMH yang mereka gunakan.
Tapi kalau malam hari mungkin off gitu loh.
Dan harus menggunakan PLN, ya itu ya tidak ada masalah.
Melanjutkan perjalanan ke desa sebelah.
Saya menemukan sebuah desa di kecamatan yang sama.
Yang ternyata sudah menerapkan konsep dua sumber energi untuk kebutuhan listrik.

Desa Sambirata selama 4 tahun terakhir.
Telah memanfaatkan PLTMH dan aliran listrik dari negara secara bersamaan.
Warga saat itu terpaksa menggunakan instalasi listrik PLN.
Karena generator PLTMH kerap mengalami gangguan.
Sebenarnya dulu pernah kejadian rusak karena sambaran petir juga, Pak.
Generator yang rusak.
Yang kena petir adalah yang di rumah turbinnya ya.
Jadi yang kena waktu itu juga dari generator kena, AVR juga kena.
Itu udah diganti semua?
Yang ganti siapa?
Ini dari iuran warga yang di pool pengurus, kita inden ke Bandung untuk membeli yang baru.
Dana mandiri berarti, Pak? Mandiri. Yang sekarang beroperasi? Iya.
Sekarang iuran PLTMH-nya berapa?
Dan dulu sebelum ada PLN berapa nih Pak buat perbandingan?
Kalau dulu waktu belum ada PLN rata-rata antara 20 sampai 50 untuk penggunaan selama satu bulan.
Terus begitu ada PLN masuk, ini rata-rata antara 10.
ini pakai dua ya
ini pakai dua sumber pak

ya mau lagi ada program pemerintah harus pakai ini
Dulu pakai turbin aja. Kenapa, Bu, akhirnya masang?
oh ada banyak kendalanya ya
iya ada kendalanya juga

Momo lagi ada program.
Meski mendapat aliran listrik yang cenderung stabil, warga harus mengeluarkan ongkos lebih untuk tagihan listrik.
Rata-rata per bulan, masyarakat perlu mengeluarkan uang maksimal Rp150.000.
Dari jumlah ini 20 hingga 30 ribu rupiah.
rata rata perbulan masyarakat harus menggunakan aliran listrik yang lebih stabil
Token PLN. Warga biasanya memanfaatkan PLTMH untuk kebutuhan.
Pengelola.
Sejatinya memiliki dampak besar bagi pengembangan energi baru dan terbarukan.
Masyarakat desa bisa dikatakan satu langkah lebih maju.
Jika mampu mengelola energi ramah lingkungan di tengah keterbatasan.
Maka akan sangat disayangkan jika konsep energi baru dan terbarukan harus terbatas.
Karena minimnya pengetahuan serta infrastruktur di desa.